Kami infokan kembali terjadi gempa magnitudo 7,4 pada pukul 19.03 waktu Indonesia Barat. BMKG mengeluarkan peringatan dini tsunami.
Untuk wilayah Banten, Bengkulu, Jawa Barat, dan Lampung, gempa terasa di berbagai wilayah di Jakarta.
Sejumlah karyawan turun dari gedung perkantoran, gedung-gedung tinggi, daerah yang berpotensi tsunami.
Di antaranya Pandeglang bagian selatan, Pandeglang Pulau Panaitan, Lampung Barat pesisir selatan, Pandeglang bagian utara, Lebak, kemudian Tanggamus, Sukabumi, Ujung Genteng, Tanggamus bagian timur, Lampung Selatan, Kepulauan Krakatau, Lampung Selatan, Kepulauan Legundi, Lampung Barat pesisir tengah, Lampung Barat pesisir utara, Bengkulu Utara, Pulau Enggano, Bengkulu Kaur, kemudian Lampung Selatan, Kepulauan Sebuku.
Kami mendapatkan informasi dari BNPB, disampaikan waktu tiba gelombang dapat berbeda. Gelombang yang pertama bisa saja bukan yang terbesar.
Sekali lagi kami informasikan, tsunami, peringatan dini tsunami masih belum dicabut, masih ada peringatan dini tsunami sampai saat ini akibat gempa 7.
Kami ajak Anda bergabung.
Dengan rekan saya Albi saat ini berada di wilayah Kuningan, Jakarta Selatan.
Albi, seperti apa situasinya di tempat Anda berada?
Ya, selamat malam Putri. Saya tidak begitu jelas mendengar pertanyaan Anda, tetapi saya bisa menangkap bahwa saat ini saya berada di kawasan Jalan Rasuna Said, Kuningan, Jakarta Selatan.
Di mana sekitar pukul 19.03 waktu Indonesia Barat tadi telah terjadi gempa bumi yang mengguncang.
Di beberapa wilayah termasuk di wilayah Banten dan juga DKI Jakarta.
Saat ini saya berada di salah satu kantor yang berada di kawasan HR Rasuna Said sendiri, dan saat ini beberapa karyawan yang sebelumnya berada di beberapa lantai yang ada di bangunan ini tiba-tiba turun karena ada guncangan yang terasa seperti itu.
Dan walaupun tadi saya tidak begitu merasakan karena berada di dalam mobil, karena dalam perjalanan seperti itu, tapi ketika ada informasi mengenai gempa bumi melalui media sosial ataupun pesan dari WhatsApp.
Beberapa orang-orang yang memang berkantor di kawasan
Kuningan langsung berhamburan keluar dan juga mereka langsung memadati setiap pinggiran jalan ataupun trotoar.
Dan saat ini kita akan coba tanyakan Putri kepada saksi mata ataupun kepada sejumlah karyawan yang memang merasakan gempa pada sekitar pukul 7 tadi.
Pak, selamat malam Pak, boleh minta waktu sebentar?
Oke, Pak, tadi merasakan gempa cukup lama atau kira-kira berapa lama, Pak?
Kira-kira sekitar 3-4 menit.
Ini awalnya memang apa?
Karena udah jam segini, jadi saya pikir bukan karena gondola di atas, tapi karena gempa.
Makanya tadi langsung ke teman-teman juga langsung respon untuk lewat jalan darurat.
Oh ya, Bapak namanya siapa tadi, Pak?
Berarti Bapak posisi ada di lantai berapa, Pak?
Ketika terasa gempa pertama kali, Bapak langsung lari keluar atau menunggu instruksi dulu, Pak, dari petugas keamanan ataupun pihak dari kantor sendiri?
Enggak, memang kumpulkan teman-teman dulu.
Untuk apa namanya, siap-siap gitu.
Terus memang setelah ada instruksi baru kita selamatkan diri.
Kira-kira gempa terasa berarti lebih dari 10 detik Pak ya, dari Bapak turun dengan menggunakan tangga darurat berarti Pak ya?
Sebenarnya pas kita tadi jalan turun tangga darurat udah berhenti sebenarnya tadi ini.
Jadi memang udah lewat sebenarnya gempanya tadi.
Cuman ya karena dari keamanan tadi minta kita lewat jalur, kita turun.
Sepenglihatan Bapak ketika tadi mencoba untuk mengevakuasi diri dari lantai 12 menuju
Keluar, apakah melihat ada bagian-bagian dari perkantoran yang mengalami rusak atau ada korban yang jatuh seperti itu, Pak?
Sepanjang tadi saya lewat tangga darurat sih aman ya.
Aman, terus kondisi bangunan juga aman kelihatannya, masih aman.
Oke, baik, terima kasih Pak atas waktu dan juga informasinya. Semoga tetap baik-baik saja Pak.
Ya, Putri, di sekitar saya juga masih ada beberapa orang lainnya ataupun karyawan dari karyawan yang ada di bank yang
Persis berada di Jalan Rasuna Said sendiri, dan sekarang mereka masih berada di luar karena mereka masih merasa.
Belum aman, dan saya juga akan tunjukkan bagaimana situasi di Jalan H.R. Rasuna Said. Saat ini memang
Bertepatan sekali dengan jam pulang kantor sehingga arus lalu lintas di sini masih terlihat padat, tetapi
Banyak sekali masyarakat ataupun warga ataupun karyawan yang memang berkantor di sini saat ini memutuskan.
Untuk langsung berangkat pulang karena tadi ketika saya tiba di kawasan Kuningan ini sendiri banyak.
Sekali masyarakat ataupun pegawai kantoran yang langsung berhamburan keluar dari depan yang berada di depan kantor-kantor mereka sendiri.
Dan untuk melihat struktur bangunan memang.
Sejauh ini saya melihat masih banyak yang kokoh, tidak ada kerusakan sedikit pun. Berikut juga dengan proyek LRT yang ada di sebelah kiri saya juga tidak terlihat adanya kerusakan.
Bahkan tadi masih ada beberapa pekerja dari proyek LRT sendiri yang terus melakukan pekerjaannya seperti itu.
Dan sampai saat ini untuk di wilayah Kuningan sendiri belum dilaporkan apakah ada korban yang mengalami luka akibat evakuasi yang dilakukan.
Ataukah ada bangunan yang runtuh dari gedung-gedung bertingkat yang memang sangat banyak sekali di area ini sendiri.
Aldi, pada saat gempa tadi terjadi, Anda mengatakan Anda sedang berada
Di jalan pada saat itu, apa yang Anda lihat di kanan kiri Anda? Bagaimana dengan pengguna jalan yang lain?
Ya Putri, sebenarnya pada saat saya berada di dalam kendaraan, ketika berada di Jalan Kuningan tidak terasa apa yang sedang terjadi.
Bahkan lalu lintas masih terasa normal.
Saya baru tersadar ketika ada pesan dari media sosial masuk ke ponsel dan tidak lama berselang para pegawai yang memang berada di perkantoran ini langsung berhamburan keluar.
Dan dari situ saya berkesimpulan bahwa memang gempa benar-benar terjadi.
Dan juga terasa di beberapa wilayah.
Dari Twitter yang saya lihat milik dari BMKG sendiri, Putri, bahwa gempa ini terjadi dengan magnitude sekitar 7,4 skala Richter.
Seperti itu terjadi di sekitar kedalaman 10 km yang berada di 147 km barat daya Kecamatan Sumur Banten.
Yang pada awal tahun atau akhir tahun 2018 kemarin juga diterjang oleh tsunami akibat adanya longsoran dari Gunung Krakatau sendiri seperti itu.
Tetapi untuk saat ini baik BNPB dan juga dari pihak BMKG belum bisa memastikan apa sebenarnya pemicu dari gempa bumi yang terjadi.
Apakah ada lempengan yang memang bergeser seperti itu ataukah ada aktivitas vulkanis dari Gunung Anak Krakatau yang beberapa waktu lalu juga sempat mengalami erupsi seperti itu.
Tapi memang sepertinya saat ini kalau misalnya kita gambarkan kembali Putri, situasi di sekitar HR Rasuna Said sudah berangsur-angsur mulai kembali normal.
Beberapa pegawai yang tadi kita lihat ada di luar, walaupun sebagian masih ada di luar.
Tetapi sudah mulai masuk.
Ke kantor dan beberapa di antaranya hendak menuju ke rumah masing-masing.
Dan dari informasi yang saya terima juga dari beberapa media sosial bahwa gempa ini terasa di beberapa wilayah yang cukup luas.
Seperti misalnya di kawasan Banten, DKI Jakarta, Bogor, Bandung, bahkan di kota Cirebon pun merasakan adanya getaran yang terjadi akibat gempa bumi yang terjadi dengan magnitudo sekitar 7,4 ini.
Baik, Albi Pratama dari kawasan Kuningan di Jakarta. Terima kasih.